Sebanyak 200 warga Kelurahan Taman Sari, Jakarta Barat mengikuti tes swab massal.
Tes swab digelar untuk melacak kemungkinan adanya potensi klaster baru di masa transisi PSBB.
Tes swab di wilayah Kecamatan Taman Sari digelar bergilir di 8 kelurahan.
Senin pagi, 200 warga Kelurahan Taman Sari melakukan tes swab.
Tes swab ini digelar di SD Negeri 01 Taman Sari, Jakarta Barat.
Ini adalah tes swab massal ketiga yang dilakukan Kecamatan Taman Sari.
Sebelumnya tes swab massal dilakukan di Kelurahan Tangki dan Krukut.
Tes swab massal akan dilakukan di 8 kelurahan yang ada di Kecamatan Taman Sari.
Kelurahan Tangki dan Krukut masuk dalam zona merah penyebaran virus corona.
Jangan sampai ini ada unsur paksaan. Jangan, tidak ada istilah swab ini untuk mengukur siapa apa tidak atau dan sebagainya, nanti masyarakat sendiri, diri kita sendiri yang tahu. Maka dari itu saya menghimbau ya, kalau seandainya sudah ada gejala disebabkan, kita cepat mengisolasi.
Mengisolasi diri baik dari kita isolasi dari pemerintah atau isolasi diri mandiri itu.
Ini kita lakukan.
Nah, maka itu kami di tingkat RW yang ada zonase merah.
Usulan Kelurahan Krukut dan Tangki ini kami ada pengawasan ketat.